Informasi lainnya, Saudara, tradisi dugderan di Kota Semarang kembali digelar di Kota Semarang meski hujan deras mengguyur.
Namun hal ini tidak menyurutkan antusiasme masyarakat untuk mengikuti acara tahunan tersebut.
Menyambut datangnya bulan suci Ramadan, pemerintah Kota Semarang kembali menggelar tradisi dugderan di halaman Balai Kota Semarang.
Sebelum prosesi arak-arakan dimulai, sejumlah kesenian dan tarian khas Semarang ditampilkan dengan dikemas secara menarik.
Meski hujan menerjang, namun hal tersebut tak menyurutkan semangat ribuan peserta untuk menyemarakan acara tahunan tersebut.
Tradisi dugderan secara resmi dimulai dengan ditabuhnya beduk oleh Wali Kota Semarang, Hevearita Gunaryanti Rahayu.
Prosesi dugderan pun dilanjutkan dengan arak-arakan dari Balai Kota Semarang menuju Masjid Agung Kauman Semarang.
Kurang ribuan warga kota Semarang dengan mengenakan berbagai pakaian unik tumpah ruah di jalan untuk menyemarakan.
Pada hari ini dilaksanakan dugderan dalam rangka persiapan untuk menjelang buka puasa bulan Ramadan.
Yang tentunya kita harapkan dengan penuh keikhlasan kita menjalankan puasa Ramadan ini dapat berkah.
Gitu ya. Dan tentunya ini merupakan juga salah satu rangkaian nguri-nguri budaya di dalam kegiatan-kegiatan.
Mungkin hanya kota Semarang ya, atau hanya di Semarang saja yang ada prosesi-prosesi seperti ini.
Tradisi Dugduran merupakan ritual tahunan yang telah digelar sejak ratusan tahun lalu untuk menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Dan tradisi unik tersebut satu-satunya hanya ada di Kota Semarang.
Danang Prakosa, Kompas TV Semarang, Jawa Tengah.